Seiring membaiknya kondisi pandemi di Indonesia, pemerintah juga mulai memperlakukan beberapa pelonggaran.
Pemerintah memutuskan untuk meniadakan syarat hasil negatif tes antigen atau PCR bagi para pelaku perjalanan domestik.
Dengan moda transportasi darat, laut maupun udara.
Kebijakan ini diharapkan bisa mendorong sektor pariwisata agar kembali bergeliat.
Lalu seperti apa kesiapan kepala daerah menyambut gelombang wisatawan yang kita harapkan akan melancong ke daerahnya?
Insight akan membahasnya bersama saya, Desi Anwar.
Setelah diterjang badai pandemi, sektor pariwisata mulai bergeliat.
Beberapa pelonggaran yang dilakukan pemerintah pun diyakini bisa mendongkrak sektor ini.
Pemerintah Provinsi Sumatera Barat pun bergerak cepat.
pada periode dua ribu dua puluh pemerintah yang dilakukan adalah pemerintah yang bergerak cepat
pemerintah yang dilakukan adalah pemerintah yang bergerak cepat
pemerintah yang dilakukan adalah pemerintah yang bergerak cepat

Hal ini didasarkan pada potensi alam, budaya, dan kuliner yang dimiliki Sumbar.
Secara khusus, Pemprov Sumbar bertekad menjadikan tahun 2022 sebagai fase normalisasi.
Harapannya, daya tarik wisata kembali dikunjungi dengan mematuhi protokol kesehatan.
Sebagai adaptasi.
namun tidak dipercaya untuk pengajian kemampuan

Visi dan misi pemerintah Provinsi Sumatera Barat saat ini berfokus pada pertumbuhan ekonomi.
Pada sektor pariwisata.
Meningkatnya kontribusi ekonomi kreatif dalam perekonomian Sumbar.
Diaktualisasikan dalam satu destinasi wisata berkelas internasional.
Dan 19 destinasi wisata unggulan.
Salah satu program unggulan yang akan dilaksanakan adalah.
2023. Wakil Gubernur Sumatera Barat Audi Joinaldi secara spesifik menyebut Mentawai sebagai
Destinasi wisata kelas dunia. Menurut Audi, Mentawai punya potensi wisata olahraga air seperti surfing.
Dan jet ski. Tidak bisa dipungkiri pandemi COVID-19 telah menghantam hampir semua sektor industri.
Salah satu yang sangat terdampak adalah sektor pariwisata. Kini, kepala daerah berlomba memulihkan.
Putaran roda ekonominya melalui antara lain pariwisata. Nah, salah satu provinsi yang memasukkan
Pariwisata dalam program prioritasnya adalah Sumatera Barat. Nah, sudah hadir di studio bersama
Saya Wakil Gubernur Sumatera Barat, Audy Joinaldi. Apa kabar, Pak Wagub? Baik, Apa nih? Audi. Ibu, kakak, teteh, Uni.
Kenapa kita panggil Uni? Karena kita sama-sama dari Sumatera.
Barat. Ya. Dan kita mungkin ini sangat subjektif ya, paling cantik di seluruh Indonesia.
Bagi saya itu Provinsi Sumatera Barat. Di situ alamnya begitu indah, hutan lindungnya itu masih
Banyak di sana kalau kita bicara ada harimau Sumatera. Dan populasinya terus bertambah ternyata.
Populasinya bertambah dan juga IPM-nya, nah kualitas manusianya saya lihat ini pintar-pintar ini. Wagub.
Ini gelarnya itu banyak sekali. Selamat baru mendapatkan gelar doktor ya sekarang. Makasih.
Ikut bangga kita sebagai putra daerah. Makasih banyak. Pak Wagub, kita panggil ya Wagub saja. Udah Udah Wagub. Wagub. Udah Wagub. Ini sudah hampir lebih dari satu.
Tahun ya Itu menjabat dan menjabat. ya, 25 Februari 2021 sampai hari ini. Jadi 1 tahun lebih, seminggu 2 minggu.
Sebenarnya kan persis masuk dalam kondisi pandemi ya COVID-19. Nah, sekarang juga kita melakukan wawancara.
Ini tetap dengan protokol kesehatan.
Karena COVID masih berada di antara kita, sudah divaksin, sudah di booster dan lain sebagainya.
Selama satu tahun ini dan juga sekarang ini bagaimana pandemi COVID-19? Sudah ada Delta, sudah.
Ada Omikron, bisa kasih data terakhir dan apa kira-kira yang perlu diperhatikan? Jadi kita menjabat.
Memang pandemi masih berlangsung dan bahkan kita mengalami fase Delta lagi memuncak waktu itu. Tahun 2020.
Di pertengah tahun, Juli, Agustus, September, itu Delta lagi betul-betul peak. Dan waktu itu saya
Ditugaskan oleh Pak Gubernur, dikasih tugas sebagai Ketua Harian Penanganan COVID Sumatera Barat.
Sulit waktu itu situasinya. Pertama vaksin masih rendah, terus Delta ini kita kenal lebih ganas severe, lebih ganas dibanding.
Omikron. Jadi waktu itu tempat tidur penuh, ya, tempat tidur rumah sakit penuh, vaksin pun masih agak.
Rendah, oksigen terbatas. Tapi alhamdulillah kami kemarin, karena dari Jawa pun suplai bahan baku.
Liquid oksigennya pun dibatasi karena Jawa waktu itu juga kepayahan kita dan dengan penduduk yang
Jauh lebih besar dibanding Sumatera, Sumatera Barat. Kita akhirnya minta tolong ke Riau waktu itu. Ke
Provinsi Riau, kebetulan mereka ada pabrik pulp and paper yang juga produce oksigen. Jadi kita
Sampai ngirimin dari Riau itu, Uni, liquid oxygen untuk ngebantu rumah sakit-rumah sakit kita. Memang.
Waktu itu stressful banget ya, apalagi di berita di kabupaten ini orang meninggal karena kehabisan.
Oksigen. Dan jumlah ini tempat tidur rumah sakit juga Okupansi, bed occupancy rate-nya sangat tinggi. Saat itu hari-hari.
Itu dipenuhi memang setiap malam karena saya dimasukkan ke grup WhatsApp yang isinya semua.
Kepala rumah sakit di Sumatera Barat. Jadi bayangin malam-malam itu kita susah tidur. Pak Wagub ini.
Karena tugas dari Pak Gubernur nih, ini habis oksigen di sini. Tolong dong ke rumah sakit yang ada.
Yang rumah sakit ada pun mereka kan juga nge-save untuk mereka sendiri. Jadi kita bisa
Tolong, tolong dong ini. Terus minta tolong juga sama produsen yang di Sumatera Barat. Sampai saya
Telepon owner-ownernya, "Pak Wagub, pegawai kami udah kerja dari jam 6 pagi sampai jam 12 malam."
Ya ini COVID, kalau pegawai kami nanti meninggal karena kecapean kerja, siapa yang tanggung jawab? Wah, makin
Pusing. Waktu itu memang kondisinya udah luar biasa lah, apalagi buat kami yang baru menjabat. Belum kan itu aja.
Udah oksigen terbatas. Pedagang-pedagang ikan Sumatera Barat salah satu produsen ikan ya, Uni ya, ikan-ikan air tawar ya.
Pasaman, 50 kota, nelponin saya. Kami nggak bisa dapat oksigen, Pak Wagub. Terus kami nyari oksigen.
Ke mana ikan-ikan kami gimana mau diangkut ke Riau, ke Jambi, ke Sumatera Utara, ikan-ikan yang dioksigenin.
Dalam packing-packing itu kan, jadi bukan hanya manusia gitu yang butuh oksigen. Tapi setelah itu kan cukup.
Landai, Ya, tiba-tiba ada Omikron. Cukup landai. Nah, kalau Sekarang terakhir bagaimana? Omikron lagi. Dan kita Kalau sekarang
Okupansi untuk kita rendah ya, bed occupancy rate-nya.
Mungkin juga karena Omikron ini nggak separah Delta. Terus vaksinasi kita udah nyampe waktu itu.
Sempat di angka 87-an persen, cuman ada koreksi data karena masuk anak-anak. 6 sampai 11 tahun divaksin.
Tapi the good news is in West Sumatra untuk lansia kita nomor 2 nasional. Per tanggal 15
Nah, ini biasanya kan ada resistensi kan biasanya kalau orang Minangkabau.
Susah untuk dibilangin. Enggak, ternyata enggak juga ya, ternyata dengan sosialisasi kita juga cukup.
Surprise. Jadi ternyata dan lansia ini kan yang paling beresiko ya sebenarnya kan dibanding anak-anak.
Dan kalau kita lihat juga sekarang mudah-mudahan ya Omikron ini dan tidak akan ada virus-virus yang minimal tidak lebih ganas.
Pemerintah juga semakin melonggarkan untuk karantina dan lain sebagainya, apalagi kalau program boosternya juga sudah jalan dengan baik.
Tapi selama satu tahun ini secara ekonomi pastikan semuanya sangat terdampak. Tadi kita sebut pariwisata, tapi yang lain-lain juga ini ya.
Bagaimana kira-kira selama pandemi sampai saat ini situasi perekonomian di Padang, apakah justru
Karena kalau kita lihat sektor pertanian itu cukup diuntungkan ya dalam satu tahun ini. Secara global?
Secara global, jadi kalau memang karena Sumatera Barat ini kalau kita bisa bilang agriculture based province lah.
Nah, good newsnya di Indonesia selama COVID selain sektor kesehatan di bisnis ya, yang bertumbuh kan sektor pertanian.
Jadi ketika terhantam COVID ya pasti semuanya terhantam. Cuman mungkin kalau provinsi yang backgroundnya adalah pariwisata pasti lebih parah.
Terus pariwisata berapa persen di Sumatera?
Nggak terlalu tinggi, di peringkat 6 atau 7. Jadi masih di bawah. Artinya tapi apa? Kalau pariwisata kan multisektor.
sebenarnya sih ada perdagangan ada food and beverage ada ini macamnya tapi itu juga ada perusahaan jadi kalau pariwisata kan multi sektor unik sebenarnya sih ada perdagangan ada food and beverage ada ini macamnya
Kan? Multiplier. Jadi
Di satu sisi nggak terlalu terhantam karena backgroundnya masih pertanian. Mungkin kalau provinsi yang backgroundnya pariwisata atau industri atau manufaktur, pasti mereka lebih berat lah terhantam, lebih kena gitu. Lebih kena ya.
Dan bahkan nilai tukar petani Sumatera Barat 2021 juga cukup naik.
Cukup naik ya?
Cukup naik ya. Ya lumayan. Jadi memang pertanian.
Tapi di Sumatera Barat selama ini saya lihat kan di atas rata-rata kan pertumbuhannya.
Memang kemarin turunnya bukan yang drastical.
Banget lah. Dan bagusnya adalah ketika pemerintah ingin memberikan bantuan, jadi kita banyak arahin ke sektor pertanian juga.
Termasuk anak-anak muda nih yang pergi ke kota, ke Padang gitu, nyari-nyari kerjaan mereka susah dapat waktu itu.
Akhirnya banyak yang pulang kampung, jadi petani-petani milenial. Nah, ini yang kita bina juga nih.
Nah, ini bisa ke depan mungkin justru bisa berdampak secara positif ya, asal mereka tetap stay di kampung ya, tidak kembali lagi ke kota.
Pak Wagub, udah Wagub. Kita perjalanan percakapan kita masih cukup panjang, banyak sekali yang masih kita bahas.
Tetaplah bersama kami, Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Ya, masih bersama Insight with Desi Anwar. Fokus kita adalah Provinsi Sumatera Barat. Ini provinsi di mana orang tua saya lahir. Kita orang Minang ini ya.
Ada Wakil Gubernur dari Sumatera Barat, Audy Joinaldi, yang sekarang kita akan berdiskusikan potensi yang kita bisa kembangkan di Sumatera Barat.
Dan memang tadi disebutkan ya, pariwisata mungkin nomor 6 atau nomor 7, tapi ke depannya mungkin ini justru bisa menjadi salah satu sektor yang bisa.
Naik daun sehingga perlu strategi ke sana.
Masih dalam melihat profil ataupun potensi dari Sumatera Barat ini kan kabupatennya ada berapa? Ada 19 dan ada 7.
Kabupaten, 7 kota.
Kabupaten, 7 kota, dan tentu saja masing-masing daerah memiliki ciri khasnya ya sendiri.
Kalau kita lihat, kita petakan dari perekonomiannya atau sumber daya alam dan lain sebagainya, ini seperti apa?
Apakah cukup timpang antara satu wilayah dengan yang lain? Karena ini berarti akan sangat berpengaruh terhadap strategi apa pun yang dibutuhkan untuk mengembangkan wilayah ini.
Kita 7 kota, 12 kabupaten, 18 di daratan, satu-satu yang kepulauan, Mentawai. Nah, Gini rasio Provinsi Sumatera Barat juga nggak terlalu besar.
Terus kalau kita lihat memang pasti ya kalau kebetulan kita wakil gubernur.
Tapi jauh sebelum saya jadi wakil gubernur, Un, ini from the bottom of my heart, saya jalan-jalan dengan istri dan anak saya ke Sumatera Barat tanpa saya tahu waktu itu mau jadi wakil gubernur, mau akan ke politik dan sebagainya.
Saya jalan di sana ngeliat, gila ya provinsi ini keren banget.
Memang keren. Di situ ada Bukit Barisan.
Belum banyak sekali.
Danau Maninjau, Danau Singkarak.
Danau Kembar dan juga di situ ada lembah Ana dan juga Hara.
Harau, Lembah Harau.
Ngarai Sianok. Di Bukit Tinggi. Jadi memang landscape-nya mulai dari laut, danau, ya sungai, gunung, bukit, ada semua gitu.
Ini kalau gambar Indonesia itu pasti kita.
Iya ke situ tuh, belum lagi pantainya.
Kepulauan-kepulauan kayak gugusan-gugusan pulau kalau kayak kita ngeliat Raja Ampat atau Labuan Bajo di Komodo, ada juga di daerah Mandeh pesisir selatan.
Tapi kayaknya gaungnya tuh sampai sekarang tuh kurang.
Kurang terekspos. Padahal kalau saya lihat dari segi infrastruktur kan cukup bagus, jalan-jalan di sana kan.
Provinsi sangat bagus.
Jumlah populasinya lumayan kan, 5 jutaan ya?
Jadi memang kalau kita lihat potensi alam ya, kita bilang potensi alamnya luar biasa di setiap kota kabupatennya. Belum lagi potensi di luar alamnya.
Potensi sumber daya alamnya atau yang ada dalam bumi. Gini deh, Un. Kita punya jalur kereta yang cukup luas di Sumatera Barat.
Ini pasti tahu di Solok, Sijunjung, terus ke Padang, Bukit Tinggi, Padang Panjang dulu, Bukit Tinggi, Payakumbuh, ada semua jalur kereta, Padang Pariaman.
Saya ketika ngebuka jalur kereta Sumatera Barat dengan Dirjen Perkeretaapian waktu itu, saya lihat, wow, kita punya jalur kereta luar biasa ya.
Dan itu ada dari tahun 1890.
Iya, zaman Belanda.
Untuk apa Belanda bangun jalur kereta sebanyak itu di Sumatera Barat? Di saat mungkin provinsi lain nggak punya jalur kereta gitu ya.
Pasti untuk mengangkat valuable goods, untuk products. Batu bara. Kalau zaman kita SD, Un, siapa penghasil batu bara di Indonesia kalau pilihan ganda? Ombilin dan Sawahlunto.
Dan di situ ada rel kereta yang bergigi.
Saya lihat. Bergigi. Ya, sampai Sawahlunto itu kan ada kereta yang sekarang dipakai untuk turisme.
Aneh ya, kita tidak maximize, padahal di situ sudah ada dan sekarang kan bisa menjadi.
Salah satu transport modus transportasi yang bisa digunakan dan di maximize.
Sebagian besar jalurnya mati.
Nah, tahun 2022 ini dengan Dirjen kerjasama dengan Kementerian Perhubungan dan Dirjen Perkeretaapian, kita mulai mereaktivasi beberapa jalur.
Tujuannya untuk komersial dulu, ngangkut orang.
Nah, termasuk yang mau direaktivasi adalah Sawah Lunto Muaro Silaban yang untuk pariwisata.
Lunto itu kan ada jalur pendek tuh pariwisata. Itu juga mau direaktivasi.
Terus 2023, 2024 juga udah direncanakan anggaran untuk reaktivasi jalan jalur lain.
Karena udah ada sebenarnya keretanya, jalurnya udah ada, tapi memang sebagian udah terokupansi.
Ada rumah, ada warung gitu gitu.
Nah, itu direaktivasi apa dengan bekerja sama dengan swasta atau menggunakan APBN?
Government, dari anggaran APBN.
Sekarang berapa APBD-nya sekarang? 6,4, 6,3, 6,4.
Triliun. Kalau PAD-nya berapa?
Satu kok nggak gede.
Nggak besar ya. Nah, ini yang harus ke depan mau tidak mau.
Cara mengembangkan tadi kita sebut alamnya kan bagus. Alam bagus.
Yang namanya rendang itu sudah masuk the top 50 most delicious food di dunia.
By CNN waktu itu. Ya, dan.
Jadi banyak sekali yang kita bisa berikan lah bagi para wisatawan baik domestik maupun internasional.
Strateginya ke depan.
Apa dan kira-kira apa yang menjadi prioritas?
Jadi kalau kita bicara, karena tadi kita bahas pandemi ya, mulai.
Sekarang mulai tadi Uni bilang udah nggak pakai antigen, nggak pakai PCR.
Bahkan nanti mudah-mudahan karantina juga ditiadakan.
Karantina ditiadakan. Jadi ada beberapa data menarik yang aku pengen share.
Pertama, kita bicara turis domestik aja ya, kalau dari mancanegara masih agak sulit sekarang mungkin.
Domestik Sumbar itu 2019 itu 8,1 juta orang yang datang ke Sumbar.
Pandemi udah masuk jadi 8 juta, hanya turun 100 ribu waktu itu.
turun seratus ribu
Terus kan kita analisa. Waktu itu udah pandemi, 2020 Maret udah mulai ada pengetatan.
Jangan pulang kampung karena.
That's it. Jadi yang datang ini kalau ke Sumbar, mohon maaf, lu lagi, lu lagi.
Uni tahu lah ya di Jakarta ini berapa banyak orang Minang yang ada di Tanah Abang sebagai pengusaha, pedagang.
Di Blok M dan pasar-pasar lain.
Termasuk teman-temannya saudaranya Audi yang tinggal di Jakarta pasti pulang.
Kalau pulang kampung. Orang Minang ini ada yang seminggu sekali, ada yang 2 minggu, ada yang sebulan sekali, ada yang 2 bulan sekali.
Pasti mereka pulang.
Dan bawa uang, bawa oleh.
Bawa oleh-oleh, nginep di hotel.
Jadi lucu waktu kita ngobrol dengan PHRI Sumatera Barat 2020.
Jadi ternyata hunian hotel di Kota Padang khususnya kota besar, ternyata buat mereka nggak drop-drop banget.
Kita masih jauh lebih mending, Pak, katanya.
Jadi orang Sumbar itu yang dirantau, yang katanya jumlahnya 3 kali lipat orang yang di Sumatera Barat katanya gitu.
Masih pulang-pulang terus, itu ngebantu.
Cinta kampung halaman.
Kayak Uni, rumah gadang masih ada, mungkin masih ada keluarga di sana atau keluarga jauh masih di sana.
Nah, tapi memang di 2021 ini lumayan turunnya cukup drastis.
Di tengah tahun itu yang Delta itu kita cuma dapat 4,8 juta. Ada Delta juga
Dan bukan kita aja saya rasa, tempat lain juga cukup turun gitu kan. Jadi terhantam sekali di 2020.
Tapi target untuk 2022 ini ada kira-kira berapa?
Ini kita mulai mencanangkan Visit Beautiful West VBWS.
Visit Beautiful West Sumatra. VBWS, Visit Beautiful West Sumatra. 2023. Ini siapa yang kasih nama ini?
Kita dengan Bank Indonesia Sumatera Barat. Jadi kita kerjasama dengan Bank Indonesia.
Kebetulan Bank Indonesia ya karena kepalanya orang awak juga, jadi semangat banget gitu.
The road ke 2023-nya seperti apa? Apa yang akan membedakan dengan Visit Beautiful West Sumatra yang selama ini?
Jadi kita pertama ketika ide ini kita launch, kita diskusi dulu gitu kan.
Ada nggak ya provinsi lain yang udah mau merencanakan hal seperti ini?
Terus kita diskusi, eh belum denger gitu ya. Belum ada nih kayaknya provinsi lain.
Karena mereka masih fokus dalam pemulihan COVID.
Terus kita mikirkan, oke, kita canangkan duluan aja. Dari akhir tahun 2022, 2021 kita udah diskusi.
Untuk itu artinya kita butuh roadmap atau mapping. Ini keburu-buru, Pak, nggak apa-apa.
Kalau kita bilang Visit Beautiful West Sumatera 2024 itu tahun politik.
Gitu kan. Siapa yang mau mikirin di saat itu?
Kecuali berkampanye ke sana.
Nah, itu susah kan.
Jadi kalau 2021, 2022 nggak mungkin terlalu cepat, 2023 timingnya.
Dan 2022 ini kita harapkan pulih perlahan lah COVID-nya.
The road ke sana, tapi kita istirahat sebentar.
Apa apa saja yang kita harus lakukan sehingga bisa mencapai tujuan Visit Beautiful West Sumatra tahun 2000.
Tetaplah bersama Insight with Desi Anwar.
Kembali bersama Insight with Desi Anwar, saya ditemani di studio bersama Wakil Gubernur Sumatera Barat, Audy Joinaldy.
dan kita berbicara mengenai bagaimana mengembangkan potensi pariwisata sumatera barat
Potensi pariwisata Sumatera Barat tahun 2023 dicanangkan untuk ada namanya Visit Beautiful West Sumatera. Sumatera.
Dan tentu saja banyak sekali yang kita harapkan dari jumlah atau target wisatawan baik domestik dan internasional yang kita harapkan meningkat ke Sumatera Barat.
Tapi tentu saja harus disiapkan kan tujuan tujuan wisata mana yang menjadi prioritas, itu yang nomor satu ya.
Infrastruktur mana yang masih harus ditambah, diperbaiki.
Akses terhadap tujuan atau destinasi wisata itu juga sangat penting ya.
Audi, dan kesiapan SDM-nya tentu saja, fasilitas hotelnya, welcoming-nya, service-nya, dan lain sebagainya.
Dan tamunya kalau bisa jangan yang itu-itu lagi.
Tapi lebih banyak yang variasinya. Apa semua?
Tadi aku bahas di awal yang datang ibaratnya itu lagi, lo lagi, lo lagi.
Gitu, paling banyak orang rantau.
Dan kalau dari tetangga Riau, Jambi, Bengkulu, ya kan?
Kalau Uni Desi jalan-jalan ke Bukit Tinggi di Jam Gadang.
Pasti Uni nggak denger deh orang-orang yang ngomong aksen Jawa gitu.
Atau orang yang ngomong aksen Sunda gitu ya.
Kita pasti dengarnya aksen Minang atau nggak aksen Melayu.
Tapi coba kalau Uni misalnya pergi ke tempat wisata di Jawa, Jawa Timur, Jawa Barat.
Minang nih, dari Sumbar nih gitu. Kita pasti dengar.
Nah, jadi memang.
Uni sempat bilang.
Sumatera Barat mungkin masih underexposed.
Masih kurang diekspos.
Jadi untuk roadmap ke sana kita ngadain beberapa event.
Mulai dari sport ya.
Sport, terus adventure, wisata minat khusus, desa wisata ya.
Kemarin waktu desa wisata yang diadakan oleh Bang Sandi di Kementerian Pariwisata Ekonomi Kreatif.
Kita paling banyak mendaftar 230-an.
Dan alhamdulillah Sumbar dapat 4.
Di Asosiasi Desa Wisata Indonesia.
itu dimana ininya
Tanah Datar, Kota Pariaman.
Satu lagi 50 kota.
Desa-desanya ada satu di sini.
Kota Pariaman itu laut.
Agam itu tempatnya Buya Hamka.
Ya, kebudayaan juga.
Tanah Datar itu souvenir.
Yang dekat dengan Singkarak.
Dekat dengan Dan ini 50
Itu kampung saya itu ada di situ.
Dan di situ kan juga ada ini Pagaruyung.
Pagaruyung tanah datar. Tanah.
Kalau di Kampung Uni itu Lembah Harau.
Sama dan banyak.
Saya ingat itu event yang sukses.
Itu yang Tour de Singkarak. Tour de Singkarak.
Jadi tahun lalu Tour de Singkarak udah orang-orang.
sekarang kan banyak yang sepedaan nih
Di Jakarta kan udah banyak yang jago-jago sepedaannya.
Banyak banget yang kontak saya.
Teman-teman yang Jakarta.
di tour de singkarak tour de singkarak tour de singkarak
Pada akhirnya kita batalkan.
Karena waktu itu kita bilang ke Pak Sandi.
Waktu itu Menteri Pariwisata, Pak Menteri.
Nggak ada event internasional satupun.
Kita putuskan batalkan.
Untuk tahun kemarin.
Jadi kalau nggak nanti kontroversi, penyakit dan sebagainya.
Tapi tahun ini kita coba adakan lagi.
Teroris Angkara.
Karena memang orang lagi pengen.
Nah, itu termasuk tertulis Sengkarak.
dua ribu dua puluh dua juga insya allah kita masukkan agenda
Summit, mendaki 7 gunung utama di Sumatera Barat.
Kalau lari dapat medali.
Ini pendaki gunung juga bisa dapat medali.
Terus trail run yang terkait sport tourism.
Yang tadi desa.
Kita juga minggu depan BPBD kita dilantik oleh Pak Menteri.
sebelumnya sumber nggak punya
Badan Pengelolaan Pariwisata Daerah.
Kita dilantik sama Pak Menteri minggu depan insya Allah.
Terus desa wisata agro.
Terus desa kreatif.
Jadi kita juga ikutin program yang di Kemenparekraf.
Tapi kita lebih push.
Nah, udah gitu.
Tadi kan underexpose.
Sekarang 4.0 era ya.
Jadi kayak kemarin kita ngundang waktu.
nanti saya juga harus cerita mungkin waktu trip saya ke mentawai
Ngundang beberapa influencer lokal.
Dan juga nasional.
Nah, kemarin juga datang 10 influencer.
Datang ke Sumbar.
Dari luar.
Untuk ngebantu nge-expose.
Tentang Sumatera Barat.
Ya sekarang kayak gitu cara-caranya kita lakukan.
Jadi tahun untuk 2003 kalendernya sudah full ya?
Januari, Februari itu semua akan.
Kota kabupaten kita minta semuanya mempropose event.
Ya, sekarang ini lagi disusun.
Masih ada waktu.
Jadi kita minta propose paling nggak 3 event dari 19 kota kabupaten.
Jadi kita harapkan kalau 19 kali 3 kan artinya 47-an.
Jadi kita harapkan potong Lebaran.
Puasa kan biasanya nggak ada.
Kita harapkan setiap minggu tuh ada event-event di kota kabupaten.

Dan untuk tahun 2003 sendiri jumlah turisnya juga yang diharapkan berapa?
Bisa sampai 10 juta?
Kita pingin balikin ke yang angka dulunya ya.
Juta dulu ya.
Ya, balikin ke 8 juta dulu.
Dan di tahun 2023 itu ada beberapa kalender nasional.
Hari Koperasi UMKM juga di Padang.
Terus DAI Internasional, event DAI Internasional di Padang.
Dengan Kementerian Pertanian.
Itu kan tertunda.
Memang waktu itu Sumbar udah ketunjuk.
Padang tunjuk, tunda.
Dilempar nggak ada yang mau juga. Ya.
Pendanaan lagi sulit.
Jadi beberapa event pemerintahan tingkat nasional juga ada di Sumatera Barat insya Allah. Baik.
Satu lagi kan yang dibutuhkan tentu saja fasilitas ya.
Dan mungkin kalau kita sekarang lihat ya.
Internasional kan selama ini kalau mereka ke Sumatera Barat itu pasti ke Mentawai.
Mereka cari ini.
Ombak ya, buat surfing.
Cerita dong waktu Audi ikut ke yang ini.
Kepulauan.
Katanya naik jet ski.
Wah, itu luar biasa sekali.
Harusnya dapat muri lagi tuh.
Karena memang ini salah satu yang sangat dicari oleh surfer internasional.
karena katanya di sana bagus sekali
Ini harus betul-betul dipromosikan.
Jadi kemarin Mentawai itu.
Banyakan turis mereka turis asing.
Australia, kebanyakan Australia.
Bahkan dari Brazil ada, macam-macam Brazil ada.
Cuman pas pandemi oke, nggak punya.
Jadi kemarin saya diskusi dengan Bupati Mentawai.
Kita kalau 2 tahun ini, waktu itu awal-awal menjabat.
2 tahun ke depan ini mengharapkan turis asing nggak semudah dulu pasti.
Siapa sih yang dulu kenal Labuan Bajo?
Sebelum dipopulerkan oleh Pak Jusuf Kalla sebagai world wonder. Terus.
Siapa yang kenal dulu dengan Raja Ampat?
Mungkin sama kayak sekarang.
Orang Mentawai dengar-dengar aja.
Kalau Labuan Bajo, iya mau dong saya ke sana.
Sekarang udah mulai naik daun.
Udah naik daun.
Jadi waktu itu sebenarnya ke Mentawai gini ceritanya.
Kita mau mengekspos Mentawai lebih lagi orang supaya lebih tahu.
Dan alhamdulillah pembangunan bandara udah terlaksana.
Dan diharapkan selesai Agustus 2022 ini.
Nah, makanya bisa untuk visit Beautiful West Sumatra.
Ini untuk pesawat yang level.
Single prop kayak yang kecil yang baling-baling depan satu.
Baru bisa itu.
Sekarang di landasannya diperpanjang.
Dan dibangun terminal yang baru.
Dengan desain Mentawai.
Udah dapat anggaran dari Kementerian Perhubungan.
Jadi diharapkan turis datang dari Padang terus kemudian naik lagi.
Atau bisa langsung dari Jakarta?
Sementara dari Padang dulu nih.
Kita kan tes dulu nih.
Jadi awalnya sebenarnya saya ke Mentawai naik jet ski itu.
Kementerian Dalam Negeri menetapkan Pulau Sanding.
Pulau paling selatannya Sumatera Barat.
Itu masuk milik Sumatera Barat.
Provinsi Sumatera Barat.
Padahal kalau ditarik garis lurus sebenarnya udah Bengkulu.
Masuk Sumatera Barat bagian dari Kabupaten Kepulauan Mentawai.
Biro pemerintahan bilang, "Pak, kita mau masang tapal batas."
Bengkulu nggak apa-apa nih diambil.
Ada pulau satu lagi di sini tuh buat Bengkulu.
Jadi ini pulau masih sangat terbelakang ya kalau kita terjauh.
tidak ada penduduk di pulau sanding
Jadi saya bilang boleh kita pasang tapal batas tapi naik jet ski.
Saya bilang gitu. Jadi dan harus jadi konten yang keren.
Jadi konten yang keren.
Terus kita undang dua influencer nasional.
Alhamdulillah, maksudnya mereka senang banget gitu bisa diajak ke Mentawai.
Lebih kurang 400 mil.
Berapa hari itu?
Totalnya 3 hari.
Kan kita berhenti.
Nggak mungkin kan kita berhenti di atas jam.
Berarti di atas ini, di atas laut.
Laut Samudra Hindia.
Makanya mungkin saya bisa dapat murid kepala daerah paling jauh naik jet ski.
Nah, itu wagubnya itu luar biasa kalau gitu.
Sangat sportif dan memang cocok untuk mempromosikan apalagi Mentawai.
Kira-kira apa ininya, feedbacknya atau.
Jadi pas ke sana, pertama ke sana udah viral nih.
Bupati-bupati dengar semua kan.
Wah, Pak Wagub gila.
Dianggap ini mau ke Samudra Hindia naik jet ski.
susah nyari kayak gini kalau hilang
Apalagi di atas jet ski.
Jadi jauh totalnya 15 jam di airnya.
Jadi 600 kiloan lah ya.
Kita berhenti-berhenti total 3 hari 2 malam total ya.
Terus setelah itu kita adakan rakor kepala daerah Sumatera Barat di Mentawai itu.
Sandi.
Enggak, Pulau Sani enggak.
Di kota kabupatennya Tua Pejat, Sipora.
Di Pulau Sipora.
Dihadiri oleh 12 kepala daerah di Sumatera dari
Alhamdulillah sih saya sekda yang datang.
Dari situ saya tanya.
Pak Bupati, Pak Wakil Bupati, Pak Wali Kota, Pak.
Udah pernah ke Mentawai belum?
Cuma satu dua orang yang udah pernah ke Mentawai.
Jadi banyak yang belum pernah ke sana.
Bahkan orang Sumbar sendiri.
Dan semoga nanti kalau kita lakukan interview lagi, kita mungkin lakukannya dari sana ya.
Kalau Uni suka pantai, suka laut.
Ini buat nyelam, diving.
Aduh, keren banget.
Nanti aku boncengin Uni naik jet ski.
Terumbu karangnya bagus.
Nggak usah diboncengin.
Yang penting ada GPS jadi nggak hilang.
Kita istirahat sebentar.
Tetaplah bersama kami.
Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Saya juga masih ditemani Wakil Gubernur Sumatera Barat Audy Joinaldy.
Mungkin hanya satu-satunya wakil gubernur yang ternyata naik jet ski ya.
Mil dari Padang sampai Mentawai.
Dan ini pulau yang paling selatannya juga.
Ini luar biasa dan semoga berbuah hasil dengan menarik jumlah wisatawan yang lebih lagi.
Apalagi biasanya kalau Mentawai ini target audiensnya ini ya, orang-orang yang suka surfing dan lain sebagainya.
Tapi kita harapkan dengan adanya nanti bandara akan selesai pada bulan Agustus tahun 2022 ini.
Bisa lebih banyak lagi domestik juga ya Pak.
Wisatawan domestik yang akan berkunjung khususnya ke Mentawai ini.
Indonesia memang luar biasa ya.
Jadi jangan hanya lihat ke Bali, Labuan Bajo, Raja Ampat.
Lihatlah ke sebelah sini.
Cuman itu infrastrukturnya harus ada.
Nah, fasilitasnya, hotel dan lain sebagainya.
Kan banyak kabupatennya tadi disebut ada 12 kabupaten dan 7 kota.
Apa kira kira yang masih kurang ya untuk perlu dikembangkan?
Enak, fasilitasnya juga banyak.
Kulinernya, belanjanya, belum lagi.
Pelayanannya, servisnya, orangnya kan ramah ya.
Nah, ini unik.
Orang Minang kan juga saya lihat sering ini ya, keras kepala juga kan.
Jadi gini, Un.
Karena aku termasuk orang yang senang traveling.
Kalau nggak COVID aku sama keluarga, istri dan ketiga anakku.
Cuman berlima aja.
Aku nggak pakai nanny, nggak pakai pembantu, ke mana-mana.
Eropa banyak COVID.
Terus sekarang nggak mungkin.
Ke Padang, ke mana-mana.
Kita udah pernah ke Labuan Bajo berlima.
Pernah nyelam di Bunaken sama istri.
Terus aku coba ngambil garis merah.
Kebersihan dan pelayanan.
Penting. Nah, Indonesia biasanya agak kurang di situ.
Nah, Sumatera Barat gimana? Nah.
Kalau jalan, ini tahulah.
Ini kan mungkin sering masih pulang kampung beberapa kali.
Dan orang-orang sana juga suka kaget.
Kemarin kita ke situ jalannya geruduk-geruduk di sini.
Enak ya, bagus ya.
Kita ke Bukit Tinggi.
Bahkan udah mulai padat macet.
Orang Sumatera Barat ini gitu, bukan bangsa pelayan.
Katanya gitu kan. Maunya dilayani.
Lihat aja, lihat cara makannya.
Tapi ternyata kita kan coba ngembangin Pokdarwis.
Pokdarwis, kelompok sadar wisata, kelompok sadar wisata di kota kabupaten.
Yang which is kemarin menang 4.
Yang tadi Tanah Datar, yang tadi empat itu Pariaman, Agam, sama 50 Kota. Empat.
Dari 50 yang menang kemarin di Indonesia.
Dari 34 provinsi.
Nah, orang-orang pemuda-pemuda milenial sini.
Yang sadar akan wisata.
Jadi aku juga kaget ketika aku ketemu dengan kawan-kawan ini.
Dan Pokdarwis Pokdarwis lain yang nggak menang tapi udah masuk nominasi.
Dan juga ini.
Wah, ternyata mereka udah punya pola pikir yang berbeda ya.
Walaupun masih scattered.
Ada di sini, ada di sini, ada di sini.
Kita belum bicara kayak Bali yang bisa kita bilang pelayanannya hampir sama.
Di ujung sini sampai ujung sana sama.
Ada standar.
Jogja ujung sini ujung sini sama.
Jadi ternyata ngeliat anak-anak muda ini.
Dan bahkan di beberapa lokasi mereka di fully support sama nini mamanya.
Sama tetua-tetua adatnya ya.
Kalau di tempat lain kita nini mama tetua adatnya.
Pamannya gitu.
Jadi saya juga.
Kalian gimana caranya?
Kita pertama ini yang harus kita rangkul orang-orang sininya dulu.
Itu kunci penting dari tourism.
Dari pariwisata itu SDM.
Bukan hanya infrastruktur jalan, hotel keren.
Jadi pas oke.
Kalau gitu kalian berhimpun.
Ya gitu.
Juga teman-teman kalian di tempat lain yang sedang mengembangkan pariwisata.
Jadi mereka punya tim juga ini.
Yang orang muda-muda semuanya.
Lebih muda dibanding saya.
Tapi punya pola pikir yang luar biasa.
Dan ketika diskusi sama saya.
Karena saya juga penyuka pariwisata.
Nah, mereka kita bentuk.
Terus kita coba mereka untuk mengeducate tempat-tempat lain.
Nah, ini memang Jadi
Ya, training the trainers. Training. Ya. Training the
jadi dengan orang
Luar biasa ini.
Saya mengembangkannya begini, Pak.
Saya mengembangkan begini, Pak. Saya mau sekarang, Pak.
Kita lagi coba cari dana mau ubah gerbang ya.
Saya bilang nggak usah diubah.
Udah kayak gini aja.
Ini daya tariknya.
Gitu kan, nggak usah jadi modern.
Nggak usah dijadiin ini.
Jadi kita diskusi dengan mereka.
Mereka juga kebuka.
Pikiran, oh iya benar juga ya kata Pak Wagub. Katanya.
Udah, wisata kamu begini.
Bukan mass tourism.
Jadi kita beda-bedain.
Dan jadi target audience mereka juga tentu saja.
Yang ada yang pingin adventure.
Gitu. Karena di sana ada.
Arung jeram ada.
Terus para
itu karena taman nasionalnya saya udah pernah kesana
Di Kerinci Seblat itu.
Dulu tuh.
Sebagian masuk ke kita.
Sebagian masuk ke Jambi.
Kerinci di sana juga buat trek.
Dan ada Gunung Merapi, ada.
Waktu itu dipakai oleh salah satu brand.
Kalau nggak boleh sebut merek.
Brand yang ada di mall-mall banyak.
Untuk pakai baju dinginnya.
Foto-foto Danau Kembar.
Kalau orang lihat.
Memang mirip-mirip itu.
Apalagi di situ Danau Maninjau sama Danau Singkarak itu kalau belum pernah ke sana.
Wah, rugi sekali.
Itu danaunya luar biasa.
Nggak tahu, mungkin sudah cukup lama ya ke Danau Maninjau.
Kayak hotelnya atau fasilitasnya itu masih agak kurang sesendok gitu ya.
Padahal ini bisa Switzerland gitu.
Harusnya di sana bisa jet ski.
Wah, ini sayang padahal kalau misalnya water skiing di sini luar biasa.
Karena danaunya itu seperti kayak laut itu besar.
Kalau kita meninjau.
Agam tadi ya.
Udah ada beberapa spot.
Orang udah ada agak berani invest di beberapa resort atau hotel yang cukup bagus gitu.
Jadi kadang mereka masih maju mundur.

Yang dari luar ya.
Yang willing to invest di Sumatera Barat.
Banyak investor itu memang ternyata ujung-ujungnya.
Yang akhirnya udah deh.
Ya itu cinta kampung halaman.
Tapi beberapa wilayah ini jalan juga gitu.
Nah, tadi SDM ya. SDM.
Kita kan sebagai masyarakat memang kita tahu.
Biasanya kalau budaya merantau itu sangat sangat kental ya.
Nah, bagaimana supaya sekarang.
Istilahnya merantau balik.
Anak anak muda yang keluar atau sehingga jangan sampai keluar daerah lagi.
Tapi justru membangun daerah.
Berinvestasi di daerah dan mendatangkan investasi.
Nah, saya lihat nih Audy ini sudah muda.
Sudah inilah banyak gelarnya.
Pintar dan juga pemikiran bisnisnya juga saya lihat itu.
Doktornya ini business management ya?
Jadi kalau dikelola dengan bisnis.
Harusnya kan bisa.
Kalau aku memang background aku pure dari pengusaha, wirausaha.
Nah, sebenarnya salah satu berkah COVID kalau kita bilang ya.
Selain percepatan digitalisasi.
Kedua adalah ternyata banyak anak-anak muda Minang yang mentok.
Nggak punya kerjaan gara-gara COVID. Gara-gara COVID.
Balik ke kampungnya.
Atau balik ke Sumatera Barat.
Terus itu banyak yang berusaha di bidang pertanian dan tourism.
Ini banyak korban COVID awalnya.
Tapi ternyata mereka bisa bangkit dari situ.
Terus mereka ngerasa ternyata ini ya.
Petani itu bisa mudah-mudahan nih Uni.
Jadi ini bisa jadi contoh.
Dari mereka tuh.
Jadi bisa potensi khususnya pertanian tadi berapa?
Kita istirahat sebentar.
Tapi mungkin itu kita lebih explore lagi.
Kira-kira apalagi pariwisata berbasis pertanian.
Saya lihat itu sangat sangat memungkinkan ya di Sumatera Barat.
Tetaplah bersama kami.
Insight with Desi Anwar akan segera kembali. Ya, masih bersama Insight.
Ini sudah lebih dari satu tahun ya menjabat sebagai wakil gubernur di Sumatera Barat.
Dan kalau saya lihat ini masih muda.
Gelarnya juga banyak sekali.
Gelar 7 akademik dan profesi 7 gelar.
Tapi ini gelar beneran ya?
Bukan beli di Tanah Abang ya sertifikat.
Jangan bikin malu.
Semuanya dari universitas ternama Indonesia dan dunia. Iya.
Backgroundnya juga latar belakangnya pengusaha.
Dan memang kalau kita ingin mengembangkan suatu daerah.
Apalagi kalau daerah itu banyaklah potensinya.
Harus memiliki pemikiran, harus keterampilan bisnis lah.
Nah, orang Padang kan biasanya ada dua ya kekayaannya itu.
Otak ya, akademis pendidikannya.
Saya lihat di wakil gubernurnya ada.
Tapi juga otak dagang itu harus jalan.
Apakah itu restoran Padang dan lain sebagainya. Oke.
Potensi ke depan yang mau dikembangkan ya Sumatera Barat.
Tapi juga bagaimana cara menarik investasi dan idealnya.
Menggunakan SDM anak anak muda sekarang.
Khususnya anak-anak muda Minang.
Supaya mereka merantau balik ke kampung halamannya.
Dan mengembangkan sesuai dengan potensi yang dimiliki oleh masing masing kabupatennya.
Kalau kita lihat pertama.
Tadi kalau kita bahas banyak pariwisata.
Pariwisata bukan sebagai, belum lah.
Belum sebagai PDRB utama.
Tapi itu positifnya adalah.
Artinya ruang bertumbuhnya.
Room to grow-nya masih sangat besar.
Dibanding provinsi yang memang udah pariwisatanya udah mungkin udah titik jenuh.
Orang udah berkali-kali ke sana.
Jadi room to grow masih sangat besar.
Terus kalau potensi utama kita.
Ya memang kita ini sebenarnya agricultural based province.
Sawit, jagung, beras, kelapa, perikanan laut, perikanan darat.
Perikanan darat kita kan di Kabupaten Pasaman.
Termasuk salah satu produsen terbesar ikan mas mujair.
Nah, ini diapain?
Diekspor dan diolah masih banyak atau masih banyak lokal ya?
Lokal itu bukan hanya Sumbaru.
Kita kan lumbung pangannya Sumatera Tengah.
Bawang, beras, kentang, lado, cabai.
Terus sayur-sayur mayur lain.
Kalau kita ke arah Riau, itu truk-truk pengangkut sayur mayur hortikultura.
Buah-buahan dari Sumatera Barat ke Riau hilir mudik.
Memang kita lumbung pangannya Sumatera Tengah.
Terus banyak produk kita diekspor.
Tapi diekspornya dari sebelah.
Dari provinsi tetangga.
Lebih dekat secara geografis.
Nggak mungkin dari sini mau ke Malaysia muter jauh, nggak mungkin.
Jadi dari sana.
Mentawai itu juga salah satu penghasil pisang terbesar di Sumatera Barat.
Dan itu banyak diekspor sampai Malaysia.
Nah, jadi salah satu yang punya potensi.
Untuk meleverage main sektornya.
Kalau main sektor kan artinya kita udah.
Punya infrastruktur yang cukup baik di situ.
Jumlah populasi yang memang fokus.
Jadi penduduk kita setengahnya lebih adalah bekerja di sektor tersebut.
Jadi kenapa begitu? Yang harus kita tingkatkan sekarang tadi yang Uni bilang.
Produk-produk ini supaya diolah.
Nah, itu rencana ke depan seperti apa?
Apa yang harus disiapkan dan berarti harus ada investasi, misalnya bangun pabrik.
Investasi dari kita sendiri, APBD sendiri ya beberapa sektor pertanian dan peternakan.
Dan investasi dari luar.
Jadi memang nggak mudah juga sebenarnya menarik investasi di Sumbar.
Nggak semudah memberikan.
Padahal kan di situ potensinya.
Salah satu challenges kita adalah kita dikenal daerah yang sering terjadi bencana.
Oh iya, gempa. Terakhir tahun 2010 ya.
Kemarin Pasaman. Juga Pasaman.
oh iya kemarin juga pasaman
Barat itu salah satu orang yang.
Dan banyak ternyata pengusaha-pengusaha kita yang jarang melirik Sumatera Barat.
Jadi saya juga coba melakukan personal approach ke beberapa teman pengusaha.
Ayo lu datang dong ke Sumbar lihat-lihat.
Pas datang mereka kaget-kaget.
Mungkin di dalam benaknya ini Padang ini ketinggalan.
Provinsi jelek mungkin pasti.
Kalau di sana kan makanan cuma ada dua un.
Enak dan enak sekali.

Banyak orang yang belum datang ke Sumatera Barat.
Makanya dengan adanya tahun wisatawan ini.
Kita harapkan juga teman-teman yang belum pernah berkunjung ke Sumatera Barat datang.
Karena selain berwisata dia bisa melihat potensi lainnya.
Makanya kemarin yang teman-teman sepeda saya.
Kan rata-rata kan pengusaha.
soalnya sepedanya mahal mahal ya
Sepedanya udah ratusan juta.
Terus kalau kemarin nggak jadi TDS, tahun ini jadi.
Sebagian besar dari mereka belum pernah datang ke Sumatera Barat.
Karena sekarang hobi sepeda gara-gara COVID.
Pinginnya sepedaan, pingin ikut tour di Singkarak, batal.
Pernah nggak ke Padang lu? Belum katanya.
Ya udah nih peluang sebenarnya kan.
Nah, makanya kita ngadakan event-event tadi trail run, mendaki gunung.
Ini kan event-event yang kita harapkan orang-orang belum pernah datang ke sana, datang.
Sambil menikmati keindahan alam dan wisata kuliner.
Kayaknya ini bagus nih untuk invest hotel kayaknya.
Ini profil kemiskinan tapi di mana?
Masih di sektor pertanian ya.
Nah tadi makanya harus dikembangkan petani petani milenial.
Yang semua ini berbasis digital, punya platformnya.
Sehingga dari segi pemasarannya dan juga konsumennya, produksinya.
Itu kan harusnya bisa.
Jadi untuk tujuannya kan meningkatkan nilai tukar petani tadi.
Sebagai indikator meningkatnya kesejahteraan dari petani.
Tapi memang ini nggak bisa kita sendiri, juga butuh banyak bantuan dari pusat.
Dalam hal pengadaan pupuk yang sering langka.
Pupuk-pupuk subsidi itu gitu kan.
Terus kalau saya pernah bilang kenapa yang disubsidi jangan pupuknya.
Tapi hasil pertanian di bawah nilai.
Misalnya di bawah harga pasar itu yang lebih bisa disubsidi.
Kalau pupuk subsidi ini akhirnya jadi perdebatan dan keributan terus gitu.
Apalagi kayak kita negara yang provinsi yang basisnya pertanian gitu.
Walaupun kalau kayak Bukit Tinggi ya dia pariwisata.
Kalau Padang jasa dan UMKM.
Nah, itu UMKM ini berapa persen ini?
Ribu tercatat pelaku UMKM kita.
Dan ini sebenarnya salah satu menyelamatkan Sumatera Barat.
Dari krisis ekonomi yang terkait dengan COVID.
Karena masih terus bergulir.
Nah, ini kan harus dinaikkan kelas.
UMKM kan jangan harap tahap ini survival.
Tapi justru sekarang UMKM itu bisa seperti startup.
Juga bisnis yang bisa dikelola untuk menjadi bisnis yang modern lah.
Jadi salah satu program kita creating 100,000 entrepreneurs.
Jadi creating entrepreneurs itu bukan hanya membuat satu orang.
Dari sebelumnya pengusaha.
Bukan pengusaha jadi pengusaha, bukan itu aja.
Tapi membuat orang itu lebih inovatif, kreatif.
Atau perusahaan itu lebih inovatif, kreatif.
Naik kelas tadi juga creating entrepreneurs.
Jadi kita sebar di berbagai OPD di Pemprov Sumbar.
Berbagai program untuk hal tersebut.
Ada yang di pertanian untuk petani milenial.
Peternakan peternak milenial.
Petambak milenial di Dinas Pertanian.
UMKM koperasi tentunya leading sektornya.
Terus di Dinas Tenaga Kerja kita buat pelatihan-pelatihan ringan gitu.
Dan ini kerjasama tentu saja mungkin dengan Himbara ya, dengan.
Dengan berbagai pihak, dengan universitas juga pastinya.
Kan harus ada kolaborasi.
Iya, apalagi ini kan harus ada fasilitatornya dan lain sebagainya.
Oke, kita bicara target sekarang.
Pertama target Visit Beautiful West Sumatra.
Tadi ditargetkan 8 juta.
Iya, balik ke titik awal.
Tapi dengan adanya VBWS ini kira-kira berapa jumlah penghasilan?
Yang bisa didapatkan nanti ditingkatkan dari pariwisata.
Kan selain quantity ya kan, quantity orang juga.
Kita juga length of stay yang kita harapkan di situ.
Kalau bisa lebih dari 3 hari.
Ya, jadi salah satu strategi kita adalah mengadakan event not during the weekend.
Tapi hari tanggung, Kamis, Jumat.
Misalnya ada conference gitu kan.
Saya bilang arahkan hari Kamis atau Jumat atau Rabu, Kamis, Jumat gitu.
Mereka akhirnya, ah, tanggung deh.
Sabtu Minggu ya gue mau ke Bukit Tinggi dulu nih, ah gitu.
Saya mau lihat Danau Kembar dulu nih, saya mau ke sini dulu nih gitu.
Kita udah coba arahkan juga buat event di hari-hari tanggung.
Kelamaan mereka stay-nya.
Kamis oke atau Rabu oke.
Pertama hotel tentunya tambah.
Yang dilihat nambah.
Kalau ngeliat nambah orang biasanya makin iseng.
Eh, beli ini deh, eh, beli itu deh.
Apalagi yang belum ya?
Keripik ini belum, keripik itu belum.
Nah, biasanya oleh-olehnya itu. Oleh-olehnya.
Kerupuk Sanjay, makan-makan di tempat makannya.
Dengan naik ongkos itu pasti spending akan meningkat.
Kalau kita berharap PAD, PAD provinsi bisa diukur.
Kendaraan bermotor, bagi hasil minyak, cukai rokok, air permukaan, itu aja.
Terus kalau mau ningkatin ekonomi gimana caranya?
Ya buat orang datang.
Buat uang masuk.
Uang masuk antara investasi murni, ya kan?
Baik itu PMA atau PNBMDN.
Atau orang datang ke Sumbar yang buang uang.
Itu yang buat ngeningkatin pertumbuhan ekonomi.
Dari ini PMA nya, PMDA nya seperti apa sekarang?
Enggak terlalu banyak.
Beberapa PMDN yang terkait di energi ada ya.
Pembangkit dan sebagainya.
Di pertanian juga ada.
Yang dari dulu ya Semen Padang aja.
Semen yang ada di sana.
Tapi yang lainnya heavy industry.
Misalnya mobil apa nggak ada di Sumbar.
Nah, kita kemarin berharap banyak investor-investor.
Contoh pengolahan saus tomat.
Untuk manufacturingnya ya.
Terus saus sambal karena kita banyak cabai.
Makanan Padang kan harus pedas.
Harus gurih makanya.
Audi luar biasa, baru berusia 38 tahun.
Ini memang cita-cita dari dulu.
Cita-cita Audi ingin menjadi.
Saya backgroundnya pengusaha.
Jadi dari dulu saya ditanamkan oleh orang tua saya.
Kamu harus jadi pengusaha.
Jadi kalau Kok jadi wakil gubernur sekarang?
Diajak Pak Gubernur.
Jadi Pak Gubernur kita ngajak Buya Mahyeldi.
Kayaknya pernah juga sama Uni interview.
Pernah. Ini kayak ngajak, yuk kita ngajak main ke mana.
Jadi nggak sengaja pertama ketemu dengan beliau itu di Mataram NTB.
Di ruangan kerjanya Gubernur Nusa Tenggara Barat.
Itu perkenalan pertama.
Terus.
Beliau datang ke tempat usaha saya.
Tadi saya cerita di awal sama Uni.
Apa namanya, sebelum kita syuting ini.
Saya bilang saya usaha saya di Sulawesi Selatan.
Beliau datang ke Sulawesi Selatan.
Beliau datang ke Sulawesi Selatan.
Ini peternakan ayam ya?
Ada pabrik pakan juga.
Saya cerita lah gitu kan.
Buya, Sumatera Barat itu saya lihat pertaniannya yang nomor satu.
Situ gitu kan.
Saya bilang, saya dengar Buya tuh mau jadi gubernur.
Waktu itu beliau masih wali kota.
Boleh nggak ikut?
Enggak.
Saya bantu buatkan program aja.
Buatan program dan mungkin saya juga akan investasi di sana.
Seperti saya investasi di Sulawesi Selatan.
Saya ajak foto.
Karena saya buatkan.
Selamat datang Wali Kota Padang.
Datang ke tempat usaha saya.
Tentu saya senang.
Pas salaman itu udah mau COVID.
Pas salaman beliau bilang.
nggak boleh salaman ya kalau covid
Itu belum COVID.
Di Cina udah, di kita belum masuk waktu itu.
Jadi waktu itu beliau bilang.
Cocok nih Sumbar 1, Sumbar 2.
Saya anggap itu bercanda.
Dia datanglah.
beliau datang lagi balik lagi
Saya bukan orang.
saya udah senang dengan hidup saya
Tapi seperti apa yang dibayangkan ketika menjadi wakil?
Ini kan dari pengusaha yang biasanya ya punya cara cara sendiri.
Harus lihat ini pragmatis ya, untung rugi.
Kemudian harus masuk ke.
Karena biasa memanage organisasi juga ya.
Sekarang organisasi pemerintahan.
Terus bisa biasa juga ikut organisasi.
Jadi nggak terlalu sulit lah.
Tantangan yang terbesar ya menjadi seorang pemimpin daerah.
Ini kan pasti banyak ya.
politik politik dan lain
Paling besar harus selalu berlapang dada.
Lapang dada sabar.
Jadi kalau malam dua.
Supaya bisa sabar menghadapi.
Hari dan minggu.
Wakil Gubernur Sumatera Barat ini.
Tapi sebelumnya kan sering pulang kampung kan?
Jadi merasa sangat nyaman ya kalau.
Biasanya karena begitu.
Orang Minang itu lebih banyak di luarnya daripada di kampung.
Tapi karena ayah sama ibu sering ke Padang.
Lewat ke Jalan Bukit Tinggi, ke Solok gitu.
karena memang sering
Cuman kan nggak pernah tampil memang.
Cuma datang buat liburan, makan-makan gitu.
Sekarang mau tidak mau harus jadi putra daerah yang baik.
Dan harus bisa memajukan ya Provinsi Sumatera Barat.
Dan juga tentu saja target target ambisius yang kita bangun itu.
Mudah mudahan bisa tercapai.
Berkat kerja keras tentu saja.
Dan semoga ya tahun 2020.
Juga programnya berhasil.
Uni harus datang juga dong.
Ya harus.
Sekali lagi terima kasih.
Demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Anda juga dapat menyaksikan tayangan ini di cnnindonesia com.
Dan juga di YouTube.
Jangan lupa kita masih dalam suasana pandemi.
Jadi jagalah protokol kesehatan dengan baik.
Rajin cuci tangan.
Dan jangan lupa kalau belum booster.
Jangan lupa booster ya.